Cari ke mana, Bos? Mas Gavin baik banget.
Tapi buat aku, kumpul lagi sama anak-anak itu aja udah cukup.
Cukup karena mereka adalah bintang di hati.
Aku. Sekarang tinggal aku pikirin.
Bagaimana caranya mendapatkan Poppy lagi? Bagus, Sally. Aku bawa
Mainan nih buat kalian. Bagus.
Ke mana ya? Ali, aku bawa mainan nih buat kalian.
Bagus.
Mereka pada ke mana ya?
Sus, sus, sebentar, Sus.
Suster tahu pasien anak
ibu bisa jagain kamu
ibu jangan sedih
Oh, mereka sudah check out, Pak, bersama istri Bapak. Sudah lama, Sus? Baru.
Terima kasih banyak ya, Sus.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mah.
Apa sih yang mau
ini juga salah bu

Tiba. Murti pergi. Mana?
Mama tahu? Gak mungkin, Ma.
Kemarin itu Murti sama aku baik.
Baik-baik aja. Tapi sekarang malah.
Vin, mungkin aja Murti tiba-tiba nyadar. Dia
Itu nggak pantas buat kamu.
Pergi ke mana sih?
Ya nak. Ibu.
Bisa jagain kamu.
Ibu jangan sedih. Ini.
Semua salah Bagas.
Bu. Ibu, ini bukan salah Bagus.
Ini salah Sally.
Sally nggak.
Bisa turutin perintah.
Ibu sebelum.
Pergi ke Jakarta. Ini.
Juga salah Boni, Bu.
Waktu itu kita belum kenal.
Sayang, ini bukan salah siapa-siapa.
Makasih ya sayang. Anak.
Anak ibu, bintang di hati ibu.
Ini memang jalan.
Kita semua.
Mulai sekarang kita akan hidup sama sama ya.
Meskipun sederhana, ya sayang.
Kita bakal selalu bersama selamanya.
Yaudah, sekarang ibu mau kita semua doain Loli.
Ya Allah, ya Tuhanku.
Berilah kubur yang lapang untuk anak hamba Loli.
Berilah terang di kuburnya ya Allah.
Dan terimalah ia di sisimu ya Allah.
Bu, Bagas mau ketemu om polisi.
Om polisinya lagi tugas ke luar negeri, Nak.
Nanti kalau om polisinya udah balik lagi, Bagus baru bisa ketemu ya.
Tapi kenapa ya Ibu nggak mau ketemu sama Om Gavin lagi?
Jangan keluar, Jaka!
Apaan sih lo teriak-teriak?
Mana gua tahu.
Lu kan calon suaminya, calon ayah anak-anaknya.
Masa nggak tahu Murti di mana?
Eh, gue gak ada waktu buat main-main ya.
Gue nanya sekali lagi sama lo, di mana Murti?
Bilang gua gak tahu.
jangan jangan dia gak cipu
Cinta sama lo.
Lo nya kali yang kepedean.
Kebanyakan bohong lu.
Gua lu ya. Hah? Berani-beraninya lu. Main keroyokan ya? Ajar nih. Ayo maju.
Masih mau sok jago lo di sini.
Bandel sih.
Bangun nih, bangun nih, bangun lo.
Nggak ada kapoknya lu ya. Gimana, Bos?
Beres, Bos. Udah saya buang jauh-jauh tuh orang.
Rese tuh. Berani nampol bos ya.
Sekarang cari Murti.
Cari ke mana, Bos?